Kalau emang Cakra tuh jadi tarung.
Soalnya saya kan mau datang sama Bu Dona.
Mau ngasih dukungan, support, support.
Bagus dong, Pak. Kita jadi kok, jadi.
Ya udah kalau gitu kumpulin tugas kalian.
Ada tugas.
Kita udah telat nih masuk sekolah.
Terus siapa yang jagain Haikal dong?
Yaudah lo aja di sini.
Kalau gue sih lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali.
Gak ada bedanya sekolah sama nggak sekolah.
Eh, tapi thanks juga sih.
Kalau lu beranggapan kalau gue itu lebih pinter daripada lu.
Kadang suka GR yan.
Maksud gue bukan itu, kalau pinter sih.
Aduh, lu kan pernah bilang selesai lu sekolah lu mau langsung bisnis.
Jadi lu udah gak butuh kuliah lagi kan?
Ih, sembarangan lo.
Gue juga kepengen kuliah kali.
Kemarin kan gue cuma bercandaan.
Kayak lu gak tau mulut gue aja lu ah.
Kok tahu kok mancung mulut lu?
Iya, badan lu tuh mancung.
Udah mendingan kalian sekolah aja, berangkat sekolah.
Gak usah mikirin gue.
Gue udah bisa jalan kok.
Ya walaupun pincang.
Jangan bantuin gue, jangan bantuin gue.
Lo lihat sendiri.
Udah, tenang aja.
Gue like sih, Haikal udah mendingan.
Gue juga like ngeliat sohib gue sembuhan kayak gini.
Tapi pertanyaan bukan itu.
Kita jadi berangkat sekolah apa enggak?
Ya udah, kalau gue sih pasti sekolah.
Soalnya kan Haikal juga udah bilang gak apa-apa kalau gue mau sekolah ya.
Nah, kalau lo mau di sini ya udah lo sini aja.
Berdua ribut mulu.
Udah sono berangkat sekolah.
Udah telat.
udah telat juga
Kal, kalau gitu gue sama Dado berangkat sekolah aja ya.
Ingat lo, kalau ada apa-apa kabarin gua.
Kenapa gue jadi cium tangan sama lo?
eh jangan jangan jangan

eh uang diajan dong wak
nah udah senang jalan
Uang jajan dong, Mak.

Hati.
Ini hasil diagnosa pasien yang bernama Revalina Putri.
Oh iya. Ya, baik. Makasih, Suster ya. Sama-sama.
Semua hasil diagnosa Reva, semua baik.
Cuma kelihatannya Reva ini lagi depresi berat.
Mungkin dia punya masalah besar sehingga membebankan pikirannya dia.
Depresi? Depresi karena apa, dokter?
Halah, ini anak natchkal pasti lagi frustasi soal Boy.
Udah gak salah lagi.
Terus apa yang harus kita lakukan, dokter?
Untuk sementara, kami akan kasih obat penenang dulu.
Biar dia bisa tidur nyenyak.
Dan ini sifatnya sementara ya, Pak ya.
Sebaiknya Bapak Ibu bisa membantu Repa untuk melupakan masalahnya.
Dan atau mungkin Bapak Ibu bisa.
Bantu Reva.
Untuk menyelesaikan semua masalahnya.
Ntar sore pada mau nonton pertarungannya si Chandra nggak?
Harus dong, kita harus nonton pertarungannya Bang Chandra.
Soalnya kan Bang Chandra udah jadi tim kita.
Terus kayak gitu dia juga mewakili Dojo Macan Putih kan buat bertandingnya.
Tempat Boy ngajar.
Aduh, gue gak tahu nih bisa ikut apa enggak.
Soalnya gue kan mesti ke tempat Haikal.
Lo tau lah Haikal sendirian di kosan.
Masa gak gue temenin?
Ya udah kalau gitu mending lo sekalian aja ajakin Haikal ya.
Oh ya udah, coba nanti gue tanyain dulu sama Haikal ya. Kalau misalnya dia
Mau nyusul, yaudah ntar kita nyusul.
Tapi kalau kaki dia udah nggak terlalu sakit ya.
Tapi menurut gue kayaknya kita semua emang harus deh yang namanya ngedukung Bang Chandra.
Soalnya kan Bang Chandra mewakili
Tujuh macan putih. Kalau
Seandainya Bang Chandra kalah.
Ngelawan siapa tuh?
Semua dojo macan putih.
Kalah. Jadi pertandingannya Boy sama Ray Moraga cuma pertandingan pribadi doang. Jadi nggak bisa kayak gitu dong.
Bagus juga kan?
Jadi Chandra jadi tarung sore.
Saya cuma mau mastiin aja kalau emang Chandra tuh jadi tarung.
Soalnya saya kan mau datang sama Bu Dona.
Mau ngasih dukungan, support, support.
Ya udah kalau gitu kumpulin tugas kalian.
Ada tugas.
emang lo gak tau mel
Gak tau.
Waduh, gua gak tahu, gue lupa.
Tuker sama gue.
Kayaknya ada yang belum ngumpul nih.
Saya nggak ngerjain tugas, Mas.
Kan barusan bilang. Lupa.
Umur kamu berapa sih, Mel?
Masih umur kayak gini udah lupa.
Sekarang kamu kerjain soal ini di depan.
Pak, jangan gitu dong, Pak.
Gak usah kan.
Tapi kan itu.
Tapi.
Ini kan ada soalnya.
Harusnya lo pada bukan belain gue.
Kenapa itu?
Makanya lain kali kacamatanya dipakein kaca.
Coba kalau ngerjainnya di rumah.
Kan bisa lihat buku.
Sekarang gue gak tahu mau ngapain nih.
Soalnya susah lagi.
Nyesel deh sampai lupa ngerjain.
Ya.
Waktunya istirahat ya.
Ibu akan mengambil kertas jawaban kalian sekarang juga.
Waktunya istirahat ya.
Gimana tuh tadi, keisi semua gak?
Semua kayak situ.
Hari ini gue hapus banget, men.
Mana tadi gue disuruh push up dua kali lagi.
Sama guru piket gara-gara gue.

gak ada yang mau ngomong
Gua.
Biar gue sembuh kayaknya gue harus makan banyak nih.
Reva udah baca surat dari gue belum ya?
Jangan-jangan Reva udah nemuin surat itu.
Tapi dia malah tetap gak mau angkat telepon dari gue.